Sudah menjadi pemandangan biasa jembatan kecil sepanjang 35 meter ini.
Dilintasi oleh sepeda motor yang hilir mudik mengangkut penumpang.
Jembatan ini adalah salah satu akses utama menuju objek wisata kawasan pesisir bernama Sawarna.
Berlokasi di Kecamatan Bayah, Kabupaten Lebak, Banten, sedikitnya ada 9 objek wisata di Desa Sawarna.
Mayoritas adalah pantai. Tiket masuknya Rp5.000 per orang.
Ojek menjadi moda transportasi andalan ketika berwisata ke Sawarna.
Bersiaplah merogoh kocek lebih dalam jika ingin menjelajahi banyak pantai di desa ini.
Saya menyewa ojek yang dikemudikan Dadang menuju tiga pantai dengan biaya Rp100.000.
Setiap bulan, rata-rata Dadang memperoleh penghasilan 1,5 hingga 3,5 juta rupiah.
Dari profesinya menjadi pengemudi ojek di Sawarna.
Rata-rata akan kasih ke wisatawan berapa nih kalau nganter ke Sawarna?
Kalau untuk ke Sawarna rata-rata 25 bolak-balik ya. 25.000. 25.000 bolak-balik.
Terus kalau untuk paket keliling 120 itu ditungguin.
Keberadaan ojek pengantar wisatawan di Sawarna bagai buah simalakama.
Di satu sisi, kehadiran ojek mempermudah mobilitas wisatawan seperti saya untuk menuju pantai-pantai di Sawarna.
Apalagi jalur yang tersedia terbilang sempit dan berkelok.
Namun di sisi lain, menggunakan ojek saat berwisata di Sawarna.
Membuat wisatawan perlu menyiapkan biaya lebih besar, terutama bagi mereka yang berbudget kecil.
Ada alternatif bagi Anda yang tak ingin mengeluarkan banyak biaya ojek ketika berwisata ke Sawarna.
Menginaplah di homestay-homestay yang tersedia sehingga Anda bisa berjalan kaki menuju berbagai lokasi wisata.
Jadi di Desa Sawarna ini ada lebih dari 75 homestay.
Nah, ini harga sewanya berkisar antara 400.000 rupiah, ada juga yang 1,2 juta rupiah.
Tapi harga ini tergantung dengan okupansi atau tingkat hunian homestay yang ada di sini ya.
Destinasi pertama saya di Sawarna adalah Pantai Pasir Putih.
Sekitar 600 meter dari pintu masuk.
Yang ini jangan terlewatkan, Pantai Tanjung Layar.
Pantai dengan dua batu karang ini menjadi ikon wisata di Desa Sawarna.
Cocok bagi Anda yang ingin berburu spot untuk berfoto.
pantai tanjung layar
Dua batu karang ini mitosnya adalah perwujudan dari layar perahu Sangkuriang.
Sebuah legenda yang cukup populer di Jawa Barat.
Tapi berdasarkan sejumlah penelitian, batu karang ini tersusun dari batuan sedimen.
Yaitu ada breksi, ada tuflapili, dan juga ada batu pasir.
Usianya ini lebih dari 20 juta tahun.
Ingin menikmati suasana pantai yang lebih tenang dan lengang?
Legon Pari bisa menjadi pilihan ketika Anda berwisata ke Sawarna.
Bahkan Anda bisa bermalam di pesisir pantai dengan tenda.
Pilih ke Legon Pari ini karena tempatnya sepi.
Jadi lebih enak buat camping, nggak ada gangguan dari turis lain.
Agar liburan Anda di Sawarna nyaman dan menyenangkan, ada sejumlah tips yang bisa Anda lakukan.
Saya punya beberapa tips bagi Anda yang akan melancong ke Sawarna.
Rute perjalanan dari Jakarta ada dua rute yang bisa Anda pilih.
Yang pertama lewat Rangkas Bitung, yang kedua lewat Sukabumi.
Estimasi waktu tempuhnya hampir sama kok, 5 sampai 6 jam.
Lewat tol Rangkas Bitung karena kondisi jalanan lebih lancar.
Kalau lewat Sukabumi, bersiaplah untuk menghadapi banyak titik kemacetan.
Jalannya pun berkelok.
Kemudian moda transportasi.
Ketika Anda tiba di Sawarna, saya rekomendasikan untuk rental atau sewa sepeda motor saja.
Jauh lebih murah.
Bebas berkeliling ke mana saja.
Biayanya ini paling mahal Rp100.000 per hari.
Kalau pakai ojek untuk satu lokasi destinasi pantai misalnya.
Ribuan rupiah nih pulang pergi.
Kalau mau ke lima lokasi, biayanya bisa 5 kali lipat loh.
Kemudian pilih waktu yang tepat untuk ke Sawarna.
Jangan di musim hujan.
Curah hujan tinggi, langit mendung, pantai jadi tidak sedap untuk dipandang.
Datanglah pada saat musim panas sekitar pertengahan tahun.
Karena saat itu rona pantai atau laut yang kebiruan bisa terlihat lebih indah.
Dan pemandangan matahari terbenam pun mudah didapat.
Terakhir, waspadai ombak pantai.
Sawarna berada di pesisir selatan yang berhadapan langsung dengan Samudra Hindia.
Ombaknya cenderung besar.

ombaknya cenderung besar
cocok untuk peselancar tapi untuk berenang cantik
Siap berlibur ke Sawarna?
Tim Liputan CNN Indonesia.